Kita berbela sungkawa ya, karena dia juga sahabat Indonesia ya, karena itu kita sangat kehilangan.
Orang yang juga punya komitmen untuk menciptakan kedamaian ya di dunia ini.
Dunia ini kan yang bagi kita Indonesia itu bagaimana damai.
Saling menghargai, saling mendukung.
Presiden Iran ini juga sahabat Indonesia. Saya kira itu, kita Priyadi. Oke, terima kasih ya.
Kompas TV, independen, terpercaya.